Kita awali dari informasi pertama.
Pergoki perampok yang membobol masuk ke rumah.
Satu keluarga di Sukabumi dianiaya para pelaku.
Meski tidak ada barang yang berhasil diambil.
Ketiga anggota keluarga yang dianiaya.
Masih menderita sakit dan trauma.
Unarsih, warga Kampung Cikoneng,
Desa Ubruk, Kecamatan Warungkiara,
Masih merasakan kesakitan dan trauma.
Dirinya menderita memar dan luka sabetan senjata tajam.
Lantaran dianiaya perampok yang menyatroni rumahnya.
Tiga orang perampok menjebol masuk lewat jendela pada dini hari.
Saat suami dan menantu korban yang berjualan sayur mayur.
Tengah berbelanja ke pasar.
Korban yang curiga keluar kamar untuk memeriksa keadaan.
Dan memergoki para pelaku.
Perampok kemudian menganiaya korban.
Dan menyekapnya di kamar mandi.
Sementara anak korban yang mendengar kegaduhan
Menyusul keluar kamar dan dipukul dengan kayu hingga pingsan.
Jadi kan si bapaknya belanja.
Kan kerja di pasar, berangkat malam.
Jadi pas itu nggak ada, emang nggak ada si bapak.
Kalau soal masalah barang nggak ada sama sekali.
Para perampok pun kemudian melarikan diri tanpa membawa hasil.
Lantaran aksi mereka dipergoki pemilik rumah.
Ahmad Fikri, Sukabumi.